Tante, Tante, kalau Om Arta sampai tahu keadaan yang terjadi sekarang, gimana nasib pernikahan aku sama Afif, Tante?
Kalau Om Arta gak suka sama aku gimana?
Tante, Tante kok diem aja? Tante jawab aku dong, Tante. Aku harus gimana?
Udahlah Cynthia, kamu tuh jangan merengek terus lah. Egois banget kamu itu.
Kamu itu mesti memikirkan kepentingan mertua kamu, Mas Arta. Bukan hanya memikirkan urusan kamu sendiri.
Merengek nangis, merengek nangis.
Afif, kok diem aja? Ayo dong makan. Udahlah, nggak usah mikirin perempuan itu mau ngapain sih.
Kamu tuh sekarang tempatnya di sini.
Istri kamu, Cynthia.
Suami saya sudah sadar dari komanya. Papa udah sadar.
Oh ya, baik. Dia mau ketemu dengan saya, dengan keluarganya.
Oke, baik-baik. Kami segera ke sana.
Papa udah sadar.
Alhamdulillah ya, Pak.
Mas Arta. Om Darman mana?
Bella tuh sayang sekali sama papa.
Seharusnya waktu Papa buka mata pertama kali.
Kenapa kalian diam?
Kamu gak kasih tahu ya sama Om Darman?
Kalau papa sudah siuman.
Kamu tuh gak pernah berubah ya.
Gak kasih tahu sama mereka.
Kamu tuh gak pernah nganggap mereka seperti keluarga.
Sudah seperti saudara, Ma.
Bukan cuma sahabat.
Kasih tahu kalau papa sudah siuman.
Om Darman kira.
Papa sudah mati.
Jadi dia khawatir.
Harus mengurus perusahaannya sendirian.
Afif, kenapa kamu diam aja?
Biar Papa aja yang telepon Om Darman.
Atau.
sampai jam retreat
Papa akan kasih kejutan sama Om Darman dan Bella.
Kita ke rumah Om Darman.
Istirahat ya, Pak ya.
Makasih, dokter.
Mah, sebentar lagi kita pulang ya.
Dan nanti tolong kasih tahu sama Bella.
Supaya dia masak masakan kesukaan Papa.
Gurame goreng kering pakai bumbu cabai.
Pa, sebaiknya Papa istirahat dulu.
Papa kan baru sembuh.
Jangan terlalu dipaksakan dulu, Pak.
Pastikan kesehatan Papa benar-benar pulih dan sembuh total.
Saya mau bicara empat mata dengan Afif dulu.
Kenapa kalian masih di sini?
Kalau Om Arta sampai tahu keadaan yang terjadi sekarang,
Gimana nasib pernikahan aku sama Afif, Tante?
Kalau Om Arta gak suka sama aku gimana?
Tante jawab aku dong, Tante.
Aku harus gimana?
Kamu tuh jangan merengek terus lah.
Egois banget kamu itu.
Kamu itu mesti memikirkan.
Kepentingan mertua kamu, Mas Arta.
Bukan hanya memikirkan urusan kamu sendiri.
Merengek nangis, merengek nangis terus.
Sekarang kita nggak usah mikirin yang lain dulu.
Kita harus fokus sama keadaan papa.
Terus gimana sama keinginannya Om Arta untuk ketemu sama Bella?
Emangnya kita punya pilihan lain ya? Hah?
Dokter tadi nyaranin Papa harus ketemu sama Bella.
Jadi kamu mau kalau Bella ada di dalam keluarga kita? Itu mau kamu?
Ya udah kalau gitu.
Sekarang juga kita bilang ke papa.
kalau bella udah kita usir dan afif udah di kalahin sama sintia
Sama Cynthia. Ayo kita bilang. Tapi ntar mama yang tanggung akibatnya ya.
Kenapa kamu gak kasih tahu sama mama soal pernikahan kamu dengan Bella?
Papa ngerti posisi kamu.
Dan Papa tahu benar bagaimana sikap mama kamu.
Biar papa aja yang kasih tahu sama mama.
Papa punya kabar baik buat kalian.
Kabar ini disampaikan oleh Afif.
Cuma sepertinya Afif masih malu-malu.
Afif dan Bella sudah menikah, Ma.
Papa dan Darman yang menikahkan mereka.
Dari sini kita langsung jemput Bella.
Dan di rumah nanti kita adakan resepsi pernikahan besar-besaran.
Pernikahan Bella dan Afif.
Jadi sekarang kita jemput Bella dulu.
Kamu lihat kan?
Tidak sulit untuk menyampaikan hal itu sama mama.
Mama pasti menerima kok Bella sebagai menantunya.
Atas apa yang sudah kamu alami, Bella.
Saya sudah dengar semuanya dari Ratna.
Dia juga merasa terguncang.